Good morning, apa kabar semuanya? Gimana nih? Hari ini sudah mempersiapkan menu untuk berbuka puasa belum?
Nah, kalau belum, pas banget nih, siapkan alat tulis Anda dan catat menu yang akan saya bagikan hari ini, yaitu Arabic Mix Grill dalam Morning Tips kali ini.
Saya masih bersama dengan Chef Nalendra dari JHL Soliter Gading Serpong. Gimana Chef hari ini kabarnya?
Oke ya. Excellent ya. Kita akan bikin Arabic Mix Grill. Jadi sebelum kita mulai, Arabic Mix Grill itu ingredient utamanya itu apa aja nih, Chef? Betul sekali.
Ingredient utamanya adalah daging, protein. Mereka tuh kita punya abundance meat, daging segala macam. Nanti kita marinate dengan bumbu-bumbu Arab.
Apa aja dagingnya yang kita siapin?
Daging untuk kali ini, untuk Arabic Mix Grill kita akan bikin.
Kofta, dan mulai dari daging cincang nanti kita akan marinate.
Ya, lamb kofta. Lalu kita ada beef tenderloin, ada lamb chop.
Ini berarti ada 3 jenis daging. Iya, betul. Tapi kalau misalnya mau diganti sama yang lain-lain mungkin boleh ya, Chef?
Bisa tambahkan elemen ayam, ikan, bebas, boleh.
Jadi kita akan ambil daging ini.
Ini kira-kira berapa?
Ini ada 300.

Masukkan garam setengah sendok.
Lalu kita merica hitam.
Lada bubuk.
Tapi hanya sedikit saja.
Lalu kita tambahkan, nah ini bumbu-bumbu yang Arab, yang jinten.
Ada putih juga, betul.
Lalu ada bubuk koriander juga.
Kita pakai sedikit saja kunyit.
Lalu kita campurkan dengan minyak sedikit saja.
Minyaknya olive oil atau minyak zaitun.
Saya ada minyak yang sudah kita infuse dengan rosemary.
Jadi akan lebih harum ketika kita bakar.
Wah, ini juga khas juga ya. Khas ya.
Karena rosemary baik untuk di grill.
Nah, kita aduk semua.
Mbak mau coba bantu aduk?
Pakai tangan aja.
Kita taruh di sini, hati-hati panas.
Pipihkan atau buat seperti silinder.
Oh, kayak bikin sate.
Bikin sate lilit, betul sekali.
Kayak bikin satelit.
Bentuk seperti ini, Mbak.
Jadi dia harus ada aksen seperti.
Zigzag seperti itu.
Nah, ini kita diamkan dulu beberapa saat.
Supaya bumbunya meresap.
Untuk dagingnya kita akan
Iya, bumbu dulu.
Kita panaskan sambil menunggu.
Ini lemnya dulu ya.
Ya, betul.
Bagian apa ini, Chef?
Ini bagian iga lamb rack.
Ada tips nggak supaya masak lamb itu empuknya lebih gampang?
Empuknya itu kita bisa bumbui dulu dengan ada daun pepaya naturalnya.
Atau meat tenderizer ada juga.
Tapi kalau mau yang biasa itu biasanya kita marinate dengan daun pepaya dulu.
tapi jangan terlalu lama supaya tidak hancur
Nanas muda ya.
Nah, ini kita bumbui dengan garam merica seperti biasa.
Kita bumbui di kedua sisi.
Kalau kita bumbui juga yang tenderloinnya.
Karena kalau kita bumbuin pakai tangan dia lebih merata.
Ini dulu ya.
Berapa lama ini, Chef?
Kalau untuk daging kita kalau mau well done kurang lebih 15 menit sampai 20 menit.
Dan itu dengan api kecil aja ya kalau mau well done.
Betul, dan harus ditutup.
Sudah tercium kan ya?
Ini udah wangi banget.
Nah, warnanya seperti ini.
Saya masukkan ini.
Nggak perlu capek nyuci piringnya sih.
Satu tempat udah untuk semuanya.
Paling yang akan kita pisahkan nanti adalah yang kofta yang tadi yang kita buat.
Karena itu matangnya cepat.
Kita olesin seperti ini.
Ini akan mempercepat proses memasak juga.
Kalau mau lebih harum lagi boleh ditambahkan garlic sama herb juga di sini boleh.
Begitu kita sudah dapat warnanya, kita pindahkan ke cast ironnya.
Berapa derajat dan berapa lama, Chef?
Untuk di oven kita bisa mulai di
Untuk daging ini kurang lebih 15-20 menit.
Minyaknya sudah panas.
Ini berapa lama, Chef?
Ini sebentar, paling 5 menit.
Nah, sambil itu juga kita masukin sayurannya boleh.
Kita putar dulu ininya.
Kalau ini kayak pengen yang masih agak crunchy-crunchy gitu ya.
Jangan overcook, betul.
Sekali. Aroma kambingnya juga terasa.
Lalu kita akan keluarkan daging yang tadi kita masak.
Saya akan campurkan ke sini dulu.
Kita akan aduk biar lebih bagus.
Dan ternyata cara memasaknya juga langsung semuanya gitu, nggak perlu satu-satu ya.
Nah, sambil nunggu kita kepinggirkan.
Lalu kita akan mulai plating.
Taruh di sini saja.
Kalau penyajiannya seperti ini memang harus benar-benar dekat sama waktu berbuka puasa ya, Chef?
Biar nggak kelamaan di ruang udara terbuka seperti ini.
Iya, dan biar.
Dagingnya juga tetap masih panas.
Simple dan bisa diaplikasikan di rumah.